Tadi kata suruh buru-buru.
Sekarang suruh turun lagi.
Mobil lagi mesinnya mesin kelapa kali ini dia.
Mobil kagak mau jalan pisan.
Coba kamu tarik, tarik, tarik.
Tarik ke sana.
Kalian ngapain berhenti?
Itu mereka, ngapain mereka tinggalin Lukman sih?
Yaudah deh.
Eh, Sun, Sun, Sun, ambilin, Sun.
Kalian semua pada beli guling, bantal, kasur.
Itu mau namanya sungguh lebay.
Haiya, kita orang bukan mau beli.
Tadi ketabrak, akhirnya jatuh deh.
Udah deh Lukman, daripada bengong-bengong garuk-garuk kepala.
Udah mendingan bantuin deh.
Yaudah deh, aku bantuin deh.
Aduh, kalian ngapain pada ninggalin Lukman?
Itu mana masuk?
Sebentar, sebentar, semuanya berhenti dulu.
Ada pantun mengatakan.
Di pasar ada trantib.
Rumahnya di Cikampek, namanya Pak Karni.
Semua santri udah pada tertib?
Dan bebek-bebek sudah kembali ke petani.
Sekarang waktunya kita untuk mengecek anak-anak.
saya setuju tuh
Coba dicek dulu ya.
Haikal, Asun sama Trio Bemo nggak ada.
Ternyata memang ngurus bebek itu lebih gampang daripada ngurus anak orang ya.
Yaudah gini aja, gini gini gini.
Ini takutnya keburu jauh.
Lebih baik sekarang Ustadz Ridwan dan juga Mr. Sergei teruskan perjalanannya.
Biar saya yang mencari dan menjaga Ustazah Nuyuy.
Aduh, saya salah ngomong ya.
Maksud saya itu biar saya yang menjaga dan mengawasi.
Trio Bemo dan juga Haikal Asun gitu.
bapak jadi ustadz jahduiyu ya
Menjaga, mencari, Ustaz.
Tapi Ustadz nggak apa-apa ditinggal sendirian.
Ya takut lah.
Takut hilang, takut nyasar.
Tapi enggak lah.
Yang akan selalu menuntun dan menjaga saya, Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Udah kalau gitu silakan jalan.
Ya udah kalau begitu kita jalan duluan ya Ustadz ya sama rombongan ya.
Salam.
Hati-hati, awas, awas mobil, awas. Salatullah salamullah. Ulala.
Wah, kalau gini saya harus minta bantuan kurus nih.
Alias kumpulan pengurus santri.
Positai, gila lama banget nih menggoreng begituan doang.
Dulu ngapa? Emang yang goreng kerupuk panas langsung mekar.
Handphone Pak De, bunyi.
Suaranya nggak kedengeran.
Halo. Siapa nih? Ada. Halo. Pade, Pade. Hah? Ya Allah, ya Robi. Pade, itu bukan kacang. Aduh, itu pisang. Astagfirullahalazim.
Srikiti ngerjain orang aja. Kaluan handphone bunyi masih nggak aja kelapa.
Kagak boleh begitu nih orang tua nih, begini-begini orang tua. Ah. Nih handphone mah ini nih. Halo. Assalamualaikum.
Nyambung. Nggak ada suaranya. Ya, siapa ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Positif.
Positi, handphone Pak De mana?
Emang naruh di mana tadi? Ya.
Astagfirullahaladzim. Ya Pak Ustadz, sebentar.
Gawat. Gawat. Gawat. Iya, Ustadz Musa.
Bukan. Srikiti, Positi.
Aduh, tinggi banget lagi.
Afwan tinggi banget nih.
Nya dari mana, Ustazah dilempar?
Jangan. Aduh, gimana ya?
Aduh, bagaimana ini?
Assalamualaikum.
Saya juga mau ikut bantu.

Ha.
Siapa sih main bawa sembarangan?
Bang.
Itu tuh ambil, ambil, ambil. Ambil Butet.
Terima kasih ya,
terima kasih ya poc
Yaudah, kalau begitu Ustazah.
Aku mau lanjut cari dulu si Amalia ya, Ustazah.
Ustazah, kita ikut cari.
Siapa sih yang main bola sembarangan?
Itu bola saya tadi nggak sengaja.
Bule ganteng banget.
Tadi Mr. Sergei ini bantu saya untuk
Ambil sendal di atas pohon.
Saya bersihin sampah ya di rumah.
Oke banget nih bule.
Aduh, belum.
Udah pada hidupin.
Aduh, ya. Ah, suruh buru-buru.
Sekarang suruh turun lagi.
Mobil lagi mesinnya mesin kelapa kali ini dia.
Mau bilang kagak mau jalan pisan.
Iya. Maaf, maaf, maaf. Mesinnya kali.
Mesin, mesin. Mesin, mesin, mesin, mesin.
Satpam, cek mesin, cek.
Di mobil ngapa jadi nyusahin.
Gimana bukanya lagi dah.
Muka kita dikentutin knalpot.
Nginjek gasnya sih pelan-pelan dong.
Boleh jadi Pak De ya.
Ditarik ya, pancing ya.
Udah kayak dakocan nih jadinya begini.